Presiden Joko Widodo membuka Kongres Notaris Dunia yang ke-29.
Dalam pembukaannya, Presiden berpesan kepada para notaris untuk meningkatkan sistem kerjanya.
Untuk lebih maju dan juga bersinergi dengan sistem online.
Pembukaan Kongres Notaris Dunia ke-29 digelar di Jakarta pada Kamis pagi.
Kongres kali ini diikuti 1.500 notaris dari seluruh dunia.
Dalam pembukaannya, Presiden Joko Widodo berpesan agar para notaris segera mengupgrade sistem kerja mereka.
Yaitu berbasis online dan memanfaatkan teknologi yang ada.
Hal ini dilakukan untuk mengimbangi perubahan yang terjadi di masyarakat sehingga tidak ditinggal oleh pelanggan.
Presiden menyebut jika dulu tas notaris dipenuhi dengan kertas dan juga pulpen.
Notaris masa kini harus sudah mulai menggunakan laptop dan juga tablet untuk mendukung kinerjanya.
Harus didukung oleh ekosistem yang baik.
Regulasi kita juga terkadang ketinggalan dengan perubahan.
Teknologi yang cepat, misalnya kehadiran fisik saat pembuatan akta otentik.
Seharusnya dimungkinkan dengan pemanfaatan teknologi.
Sekarang kita bisa bertatap muka melalui video conference, video call.
Kita juga bisa tanda tangan dengan elektronik tanpa kehilangan bukti otentiknya.
Demikian pula layanan kenotariatan.
Harusnya yang lebih adaptif.